Aku cari ya. Kita sekarang pulang aja yuk. Satu masalah udah selesai. Tinggal.
Kamu. Silakan. Andin. Sayang, sayang, sayang. Kamu gak apa-apa, sayang? Sayang. Tapi bukan aku pelakunya loh, Pak. Papa tahu, Papa tahu. Kamu nggak mungkin ngelakuin.
Hal ini, Nak. Ya, Papa kenal kamu kok. Nggak mungkin. Ya sayang ya. Kau baik-baik aja. Aku baik-baik aja kok, Mas. Maaf ya, Papa cuman berdua.
Nino, Mama sama Elsa lagi nggak bisa ikut. Iya, nggak apa-apa kok, Pak. Din, apa betul kamu hamil?
Menceritakan ke aku kalau dia hamil.
Aku mengandung anak orang lain, Mas. Ini anak.
Kamu nggak boleh nuduh sembarangan. Dia nggak mungkin mengkhianati kamu. Kalau gitu kamu jelaskan.
memang itu yang ingin aku lakuin pak
Aku nggak cuma ngundang Roy, Mas, aku juga ngundang Elsa. Elsa. Kenapa ada Elsa? Ya, karena kita mau nyelesain masalah, Mas. Masalah apa, Andin? Mbak janji ya sama aku, jangan kasih tahu.
Udah, kamu tenang aja ya. Mbak.
Makasih ya, Mbak. Kenapa diam, Din? Saya jawab. Masalah. Andin.
Karena kamu gak mau mengakui kalau kamu udah selingkuh. Aku sama sekali.
Setega itu sama aku. Mas, Mas Nino. Tenang dulu ya. Papa ngomong sama.
Nino, sebentar ya. Kamu kenapa? Perut saya sakit. Perut saya sakit. Nino.
Tunggu. Nino, kamu tenang dulu ya, kamu sabar. Sebaiknya sekarang kamu tenangin hati kamu dulu ya. Memang itu yang ingin aku lakuin, Pak. Aku ingin sendiri dulu.
Misi. Bu, tenang, Bu. Bu, tenang, Bu. Ibu, Tolong selamatin janin saya nggak mau keguguran. Ya, saya akan bantu Ibu ya.